Aku jadi merinding.
Tampangnya kriminal banget lagi.
Lebih baik aku telepon Aksan deh.
Kamu buka amplop ini, San.
Di dalamnya ada isi bukti.
Tante jawab pertanyaan aku yang jujur ya.
Kalau emang umur aku tinggal sebentar lagi.
Aku pasrah ya Allah.
Tolong kasih kekuatan untuk Bapak.
Bapak jangan begini dong, Pak.
Aida ikutan sedih, Pak.
Kita kan bisa cari jalan keluarnya bareng-bareng.
Pak, ini bukan kesalahan Bapak.
Bapak kan udah naruh uangnya di tempat yang aman.
Tapi siapa yang tahu kalau ada maling, Pak?
Enggak mungkin.
Kayaknya aku tahu di mana uang itu.
Kamu percayain sama aku ya.
Aku akan bawa uang itu kembali lagi ke sini.
Kamu tunggu di sini, ya.
So tau dia.
Aku jadi merinding.
Mana tadi yang nganterin amplop ini?
Tampangnya kriminal banget lagi.
Lebih baik aku telepon Aksan deh.
Kamu buka amplop ini, San.
Di dalamnya ada isi bukti.
Tante jawab pertanyaan aku yang jujur ya, Tante.
Waktu itu uang itu dari siapa, Tante?
Kamu apa-apaan sih datang-datang ngomel?
Tante kan udah bilang uang itu dari si Umar.
Gak mungkin Pak Umar tiba-tiba ngasih uang sebanyak itu sama Tante.
Apa untungnya buat Pak Umar?
Aku nggak percaya sama dokter. Aku nggak percaya.
Tante pasti ngerampok kan?
Aksan, kamu kok tega banget sih ngomong gitu sama Tante?
Walaupun tante ini pengangguran, Sat.
Tante nggak mungkin ngelakuin hal serendah itu, San.
Kalau Tante perlu duit ya Tante tinggal.
Telepon temen tante yang kaya-kaya.
Kenapa mesti ngerampok?
Oke, kalau tante nyangkal, kita buktiin aja.
San, kamu mau ke mana,
Aku yakin tante pasti ngerampok.
Dan apa-apaan sih kamu?
Kalau sampai aku temuin buktinya.
Aku seret Tante ke kantor polisi.
Gak sopan tau gak kayak begini.
Ngebongkar-bongkar barang orang.
Aku harus kabur dengan uang ini.
Enak aja, udah capek-capek maling.
Malah mau dibalikin.
Tante, jangan lari.
Tante mau aku main kasar ya?
Coba aja kalau berani.
Emang ini bukan uang.
Gak mungkin ini uang Tante.
Tante pasti nyuri kan dari Aida?
Tante, uang itu sangat berarti.
Buat Aida, Tante.
Aida nggak akan bertahan hidup lebih lama.
Tanpa uang itu, Tante.
Aku nggak akan laporin tante ke polisi.
Kok belum datang-datang ya, Pak?
laparin laporan aja
Tante nggak takut.
Orang ini bukan duit Aida.
Ini duit Tante.
Itu kenapa, Pak?
Kok Aksan kayak berantem sama Tante Nia?
Jangan-jangan masalah uang kita, Pak.
Sudah di sini aja, di sini aja.
Jalannya cepet banget sih.
Kok lama ya? Bondan, ayo kita susul.
Balikin. Tante, tante, balikin. Balikin, tante. Enggak. Tante, tante balikin nggak? Balikin nggak? Tante, tante, aku janji. Aku akan
Tante gak akan balikin ke kamu.
Tante nggak usah bohong deh, Tante.
Atau tante mau aku teriakin maling baru tante mau balikin uang itu?
Kalau kamu berani. Tante juga bisa neriakin kamu maling karena kamu yang mau ngerebut Tante.
Tante, ya kan? Tante, Tante maksa aku main kasar ya, Tante. Sini.
Mana ya? Kayaknya tadi Aksan lewat sini deh.
Aku harus lari lebih kencang.
Aida, aku pasti berhasil, Aida.
Pasti berhasil pulangin uang operasi kamu.
Aida tunggu situ.
Duitku.
Mana duit?
Ya Allah, Aida.
Aida, aku minta maaf ya.
Aku jadi ngerepotin kamu kayak gini.
Kamu pasti pingsan gara-gara aku kan?
Gara-gara ngejar aku kan?
Pak, mudah-mudahan si Aida baik-baik aja ya, Pak.
Jantung Bondan deg-degan nih, Pak.
Kayak kontak batin.
Aida sama Bulan kan kuat banget.
Bapak juga menyesal membiarkan Aida mencari Aksan.
Bapak takut kenapa-napa sama dia.
Pasti nanti dia akan kecapean ngejar-ngejar si Aksan.
ya sudah ayo cepat cepat
Aida kenapa itu?
Pak, alhamdulillah, alhamdulillah Bapak ke sini.
Aduh, kenapa sih kerjaan lu tuh bikin ada pingsan mulu?
Udah deh, lu gak usah berisik dulu deh.
Gue titip Aida dulu di sini ya.
Mau ke mana kamu? Mau ke mana?
jangan lalu argent